Semua karena ulahmu. Kau yang sudah membuat kekasihku mati. Aku sangat muak mendengar kata-kata.
Semua itu keponakanku. Gua sangat muak. Ya, iya.
Gua akan menyusun rencana-rencana siasat.
Yang sangat begitu cerdik.
Ya, akulah ahlinya, keponakanku.
Tapi Uwa, siasat itu hendak dimainkan dengan cantik.
Agar kita tidak dicurigai.
Serahkan semua ini kepada uang tercintamu.
Gua akan mengatur semuanya.
Aku bersumpah, keponakanku.
Aku akan membalas semua penghinaan-penghinaan Rara Santang kepadaku.
Tidak bisa dibiarkan.
Mereka benar-benar keterlaluan.
Mereka sama sekali tidak menghormati jasa-jasa Raiku Kian Santang.
Apakah mereka tidak bisa berterima kasih?
Ibunda masih bisa melihat.
Kau marah atas kejadian tadi, nak.
Bagaimana mungkin aku tidak marah?
Raiku Kian Santang telah dihina ibunda.
Apakah mereka semua lupa?
Dengan apa yang sudah Raiku Kian Santang lakukan kepada mereka.
Dan juga kepada Pajajaran, Ibunda.
Maka mereka melupakannya.
Ibunda mohon.
Tidak baik terbakar dalam amarah.
Karena amarah itu adalah api yang bisa membakar dirimu, Nak.
dan amarah itu adalah api yang bisa membakar dirimu nan

apa bukan residential
Ibunda, lalu apa?
naughty bekerja dirimu elah
Kulakukan.
Jika aku membiarkan mereka semua seperti itu.
Maka mereka akan semakin menjadi-jadi, Ibunda.
Aku tidak mau seperti ini.

Kita harus menjalani hal-hal seperti ini dalam kehidupan kita.
Dan kita harus bisa mengambil hikmahnya.
Kita harus menunggu sampai Raimu Kian Santang kembali dari hukuman buangnya.
Aku akan mencobanya.
Ibunda masih melihat.
Amarah di hatimu.
Jadi sekarang Ibunda mohon.
Semoga saja amarahmu bisa mereda.
Terima kasih, Bunda.

Aku membantu Paman Cakradewa.
Aku tidak menyangka Palastri mudah dikalahkan oleh dia.
Aku harus menuntut balas.
Aku tidak mungkin membantu Nyai Ratu Sabda Dewi.
Kalau aku membantunya.
Aku pasti akan tertangkap tangan.
Karena aku berkomplot dengan Karangkendang.
Lebih baik aku pergi saja.
Yang penting aku selamat.
Kamu tidak boleh mati, Anggraini.
Apa jadinya hidupku tanpa ada kamu di sisiku?
Lebih baik aku mati saja.
Ikhlaskanlah, Paman.
Kalaupun paman menemukannya.
Hanyalah sedikit, Paman.
Jangan mati Anggraini.
Anggrek ini.
Lintas.

pasti kau aham
Semua karena ulahmu.
Kau yang sudah membuat kekasihku mati.
kau yang sudah membuat kekasihku mati
Jangan anggap kau mudah mengalahkanku dengan cara seperti itu.
Aku harus membalaskan kematian Anggraini.